Sebenarnya ada apa dengan penyakit ini?
Kanjeng Sultan, bertahanlah.
Aku akan merogoh sukmo ke dalam tubuhmu.
La haula wala quwata illa billah.
Ada baiknya saya menyelamatkan batas wilayah.
Saya takut ada yang mencuri kesempatan.
Keadaan ini memang sungguh gawat.
Rupanya penyakit ini bisa menular dari sentuhan.
Bagaimana bisa penyakit ini tidak menular kepadaku?
Allahumma inni as'aluka huda wassalam.
Aku memohon petunjuk dan kebenaran.
Astagfirullahaladzim.
Sebenarnya ada apa dengan penyakit ini?
Kanjeng Sultan, bertahanlah.
Aku akan merogoh sukmo ke dalam tubuhmu.
Jadi inilah penyebab penyakit Kanjeng Sultan.
Bagaimana kau menyadari keberadaan kami sini?
Kami tidak mengganggu tubuhmu.
Kau sudah menyentuh pemilik tubuh ini.
Allah itu Maha Tahu.
Apa yang terjadi di langit dan di bumi.
Dialah yang memberi aku petunjuk.
Aku tidak bisa membiarkan mereka merusak tubuh Kanjeng Sunan.
Tapi benar apa yang kamu bicarakan.
Saya melihatnya langsung.
Kalau Kanjeng Sunan Kudus sendiri yang telah membawa Sultan Trenggono ke ruangannya.
Tapi kamu lihat, kalau Kanjeng Sunan tidak memakai tandu.
Tidak, Kanjeng Patih.
Saya khawatir penyakit itu bahkan tertular kepada Kanjeng Sunan.
Kalau begitu pasti sekarang mereka sudah tergeletak tak berdaya.
Atau mungkin saja bahkan mereka sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana mungkin saya ada di tempat ini?
Sultan sekarang sudah siuman.
Ya aku juga nggak tahu mereka ngomong apa.
Mungkin semacam mantra.
Karena kedengarannya menenangkan.
Gus, Kisanak, hati-hati.
Ini tuh ajaran kepercayaan baru.
Jangan mudah percaya.
Doa yang kita panjatkan barusan bernama surat Al-Fatihah.
Meminta petunjuk jalan yang lurus kepada Allah.
Bapak-bapak, saya mau menyediakan makanan dulu untuk cemilan kita.
yuk yuk yuk
Bawa semuanya lo.
Lokajaya Kumeremdan.
Ah, Paman.
Semenjak tadi, ia sudah beranjak dan pergi, Paman.
Lagi pula, biasanya paman tidak seperti ini.
Bersabarlah, Paman. Sebentar lagi ia akan datang.
Menyingkirlah! Menyingkir kalian semua!
Jadi semua ini.
Tujuan kalian mengadakan acara pada waktu itu?
Sebentar, Lurah Tamtama. Biar aku yang menjelaskan.
Para wargaku, dengarkan!
Mengapa kalian mempercayai suatu ajaran?
Yang bisanya hanya menyeru-nyerukan permintaan saja.
Lurah Tamtama.
Apa yang mau kamu lakukan?
Para wargaku, dengarkan.
Jika Tuhan kalian memang benar-benar ada,
Di mana dia sekarang?
Mengapa dia tidak pernah menunjukkan satu kali saja di depan kalian?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Tadi aku merogoh sukmo ke dalam tubuhmu.
Dan di sana aku menemukan prajurit Gunung Tidar.
Mereka menggerogoti tubuhmu dari dalam.
Tapi alhamdulillah, berkat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang Maha Pengasih dan Penyayang.
Aku berhasil mengalahkan mereka.
Prajurit Gunung Tidar.
Kanjeng Sunan Kudus.
Bagaimana mungkin prajurit Gunung Tidar bisa masuk ke dalam tubuhku?
Aku merasa ini ada hubungannya dengan Kalawangsa.
Bagaimana bisa mereka baik-baik
Bukan kelancangan hamba masuk tanpa izin.
Hamba rasa Kanjeng dalam bahaya.
Tidak apa-apa, Patih Agung.
Terima kasih atas kepedulianmu.
Kanjeng Sunan Kudus sudah menyembuhkan saya.
Andai saja aku mengalihkan perhatian Sunan Kudus saat itu.
Tentu sekarang kau sudah mati, Trenggono.
Bagaimana keadaan rakyatku?
Keadaan di luar sungguh kacau balau, Kanjeng.
Bahkan penyakit itu bisa menular hanya dengan sentuhan saja.
Kalau begitu, aku harus segera menolong rakyatku.
Sebaiknya Kanjeng Sultan beristirahat dulu.
Sampai benar-benar pulih.
Biar aku saja yang meriksa di sana.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Bagaimana Sunan Kudus dapat menyembuhkan penyakit itu?
Kalau begitu, biar aku ikut bersama Kanjeng Sunan.
Terima kasih, Patih Agung.
Tapi sebaiknya Patih Agung berjaga di sini.
Menjaga Sultan Trenggono dan Kesultanan Demak.
Tenang saja.
Wilayah Kesultanan Demak aku pastikan akan aman.
Dan baik-baik saja.
Mohon maaf, Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan sekali.
Menurutku, ada baiknya apabila Patih Agung ikut kepada Kanjeng Sunan.
Kita berangkat sekarang.
Kalau begitu, aku pamit dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.